Aremania menyayangkan pemindahan tempat persidangan yang tidak sesuai dengan locus delicti atau lokasi kejadian ini.
Sebab pemindahan tersebut membuat mereka kesulitan mengawal persidangan.
Meski begitu, Aremania berencana mengawal setiap persidangan sekalipun harus datang ke Surabaya.
Seperti diketahui, Surabaya menjadi basis Bonek, pendukung Persebaya yang selama ini dikenal sebagai rival Aremania.
Koordinator Tim Gabungan Aremania atau TGA Dian mengatakan kedatangan mereka ke Surabaya.
Bukan sebagai supporter bola, apalagi membawa aroma rivalitas.
Melainkan atas nama kemanusiaan yang berjuang mencari keadilan.
Direncanakan perwakilan dari TGA, keluarga korban, dan korban akan datang ke persidangan.
Memang dari Aremania, hubungan Aremania dengan Bonek memang belum bisa mencair ya Mas ya.
Cuman saya menyikapinya hal seperti ini, kita ke sana bukan datang sebagai supporter bola.
Kita ke sana sebagai
Masyarakat, sebagai warga Malang yang memang menghendaki kasus ini.
Terutama kasus tragedi Kanjuruhan yang menelan 135 korban jiwa ini.
Bisa berjalan dengan transparan.
Dan kita sebagai korban di sini juga harus bisa menyaksikan jalannya ini.
Dian mengakui TGA belum menjalin komunikasi dengan Bonek.
Tetapi tak menutup kemungkinan sejumlah kelompok Aremania.
Sudah berkomunikasi dengan Bonek.
Sementara itu warga Malang, khususnya Aremania,
Keluarga korban dan korban yang tidak hadir di Surabaya.
Bisa menyaksikan persidangan secara daring.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur, Mia Amiati menyatakan,
Sidang tragedi Kanjuruhan dialihkan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Sesuai dengan fatwa Mahkamah Agung,
Dengan mempertimbangkan faktor traumatik korban.
Termasuk Aremania dan kegiatan kepolisian.
Sejumlah perwakilan bonek memilih tidak berkomentar.
Kedatangan keluarga korban tragedi Kanjuruhan dan Aremania ke Surabaya.
Pada prinsipnya, mereka melihat peristiwa dari sisi kemanusiaan.
Bahkan bonek, baik perorangan maupun komunitas.
Datang langsung ke Stadion Kanjuruhan.
Untuk mengucapkan bela sungkawa.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.